Kontrol DPR terhadap pemerintah itu jadi lebih kuat gitu.
Kebangkitan Bangsa langsung dari DPP.
Kepada teman-teman dan juga.
Pada pemilu 2024 ini.
Legislatif maupun di berbagai.
Menuju masyarakat adil dan makmur.
Agenda perubahan PKB.
Secara resmi saya menerima.
Kita proses dengan umum di mana.
Saya menerima ketetapan sebagai presiden terpilih.
Terima kasih ke semua pihak dan terutama.
Di situ saya katakan dan saya tegaskan kembali di hadapan saudara-saudara kita dari PKB bahwa pemilu sudah selesai.
Demokrasi, kedaulatan rakyat.
Rakyat Indonesia menghendaki sistem bernegara berdemokrasi.
Kerakyatan, berdasarkan kedaulatan rakyat.
Kedaulatan adalah di tangan rakyat.
Dan wujud dari kedaulatan rakyat itu adalah di pemilihan umum.
Dan kontestasi demokrasi harus tajam.
Dan kita melaksanakan itu.
Debatnya kadang-kadang panas.
Tapi itu menurut saya bagus.
Rakyat kita ingin melihat pemimpin-pemimpin mereka, calon-calon pemimpin mereka adu argumen, adu gagasan.
Dan itu sudah kita laksanakan.
Kemarin PKB berada di paslon yang bersaing sama.
Ilmunya Gus.

Harus bersaing dengan keras.
Dan saya anggap sudah selesai dan memang sudah selesai.
Sekarang kita harus melihat ke depan, bekerja untuk rakyat.
Sekarang tahapnya kerjasama untuk rakyat.
Dan saya sangat besar diundang ke.
Kita ingin bekerja sama untuk.
Membawa kemakmuran, kesejahteraan kepada rakyat.
Menghilangkan korupsi dari badan kita.
Saya kira itu dari saya. Terima kasih.
Terima kasih, selamat melaksanakan tugas masing-masing.